Senin pagi ratusan calon penumpang KRL terpaksa harus rela antre panjang saat menunggu layanan bus gratis di depan Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Selain berdesakan, mereka bahkan berebut naik bus tanpa memperdulikan jaga jarak fisik.
Petugas yang berjaga juga tak berbuat banyak lantaran armada bus kali ini berkurang 12 unit dari jumlah seharusnya.
Sementara itu ribuan calon penumpang yang memilih tetap menggunakan KRL juga memadati selasar stasiun.
Antriannya pun mengular hingga keluar lahan parkir kendaraan.
Belum sih, katanya masih yang Sudirman. Nggak tahu nih, makanya mau ikut ini.
Hari Senin sekarang, Senin kemarin lebih bagus, Mas.
Senin kemarin kebetulan WFH, jadinya baru ngerasain yang sekarang.
Sekarang dari tadi belum dapat ya?
Iya, dari tadi belum dapat.
Dari Senin kemarin sih enak bisnya, udah datang banyak gitu loh. Sekarang kita harus nunggu lagi, nunggu lagi gitu.
Ini agak lama sekarang ya.
Iya bisa agak lama, hampir aja saya mau naik kereta, cuman melihat antriannya panjang, nggak jadi saya mending naik.
Yang disampaikan oleh kepala stasiun, jam 6 minggu lalu itu 3 ribuan, sekarang jam 6 sudah 4.700.
Di luar juga tadi dari 5.30 kami pantau ya sampai jam 6.15, lebih banyak lagi penumpang yang mengejar bis gratis layanan kita.
Bima menduga belum efektifnya sistem shift.
Jam kerja di ibu kota membuat penumpang stasiun kembali membludak.
Guna mengurangi beban penumpang KRL pada jam sibuk, Pemkot Bogor akan melayangkan surat permohonan kepada Kementerian Perhubungan dan Pemprov DKI Jakarta.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.